Kasus dugaan pelanggaran etik yang melibatkan Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Firli Bahuri ditindaklanjuti dengan adanya pemeriksaan oleh Dewan Pengawas KPK.
Namun, Firli tidak memenuhi panggilan pemeriksaan Dewan Pengawas KPK yang dijadwalkan pada Jumat ini.
Firly bahkan meminta pemeriksaan dilakukan setelah 8 November mendatang.
Selain itu, empat pemimpin KPK lainnya dijadwalkan menjalani pemeriksaan.
Namun hanya Nurul Ghufron yang mengonfirmasi memenuhi panggilan Dewan Pengawas KPK.
Sementara itu, Dewan Pengawas KPK juga memanggil beberapa orang lain, termasuk di antaranya mantan ajudan Syahrul Yasin Limpo. Enggak, saya pikir enggak itu.
Dilaksanakan di rumah tahanan negara KPK. Adapun Fokus Dewas adalah pemeriksaan dugaan pelanggaran etik. Itu kan ada dua. Satu, dugaan pemerasan oleh pimpinan KPK. Yang kedua adalah dugaan pertemuan Pak FB dengan Pak SYL di suatu lapangan bulu tangkis.